Mirip dengan pimpinan organisasi mafia.
Pendaftaran Saudara Gibran sebagai cawapres oleh Dewan Kehormatan Penyelenggaraan Pemilu dinilai pelanggaran etika berat.
Kalau seorang presiden memakai kekuasaan yang diberikan kepadanya oleh bangsanya untuk menguntungkan keluarganya sendiri, itu amat memalukan.
Saya masih bersama Ketua Mahkamah Konstitusi pertama yang juga pernah menjabat Ketua Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi, Profesor Jimly Asshiddiqie.
Prof, kita juga mendengar keterangan dari keterangan ahli gitu ya Prof ya, yang tentang etik gitu.
Saya mau tanya dulu Prof Jimly, bagaimana melihat bahwa didengarkan juga pandangan tentang etik?
Ya, saya kira bagus, saya nonton apa yang disampaikan oleh Pak keterus terangan dia ya.
Maka ahli di persidangan pengadilan itu ya tidak bisa dikatakan sepenuhnya objektif.
Ya, jadi ini yang berlaku itu intersubjektivitas.
Jadi pihak pihak apa namanya penuntut atau pemohon dengan yang termohon masing-masing menghadirkan.
Kita lihat ahli dari ahli hukum.
Semua ahli sama, ahli etika, ahli agama, pasti dicek dulu oleh pihak, cocok nggak pendapatnya untuk mendukung posisi.
Maka itulah antara lain kelemahan.
Dari status ahli di pengadilan.
Jadi pengadilan itu memang memperdebatkan perspektif, memperdebatkan informasi, data, memperdebatkan kepentingan.
Nah, dalam ruang sidang ini coba dipertarungkan.
Akhirnya itu nanti ya terserah kepada hakim.
Cuma pertanyaan kan sekali lagi soal di situ ada soal bansos juga, Prof.
Kaitan dengan bansos itu akan dipanggil.
Tidak saja Menteri Sosial, ada Menko Perekonomian, Menteri PMK Pak Muhadjir, dan juga Ibu Sri Mulyani.
Dan ini dianggap baik oleh para pemohon, dianggap sebagai sebuah terobosan baru.
Kalau Prof. Jimly melihat pemanggilan empat menteri ini sebenarnya ingin mendengar apa?
Ya, jadi ada saksi, ada ahli ya yang diajukan untuk kepentingan pihak.
Tapi ada juga keterangan ahli.
Kadang-kadang juga saksi yang dipanggil karena kepentingannya mahkamah.
Nah, jadi itu sudah biasa.
Tapi dalam hal ini kubu 03 mengajukan permohonan supaya mendengarkan keterangan menteri, oleh mahkamah diterima idenya.
Namun yang nanti akan bertanya hakim.
Para pemohon tidak diizinkan untuk bertanya.
Dan Ketua MK juga mengatakan ini bukan karena ingin apa?
Ini kepentingan majelis hakim, bukan untuk mengakomodir keinginan pemohon.
Jadi bagaimana melihat bahwa ini sebuah terobosan yang sangat baik sekali yang dilakukan oleh majelis hakim?
Sebagian mengakomodir juga usulan dari pemohon kan.
Tiga, tapi sebagian mereka ngerti kalau ini dibiarkan menjadi pihak yang diajukan oleh pihak.
Itu akan ada benturan kepentingan.
Antara lain, ini posisi menteri ini bagaimana?
Dia akan menerangkan apa.
Kok sepertinya berpihak kepada salah satu kelompok.
Padahal dia harusnya netral sebagai.
Maka sikap MK itu menurut saya lebih tepat.
Memanggil para menteri yang dianggap terkait. Ya.
Sebenarnya itu juga permintaan dari pemohon.
Tetapi supaya ini juga bisa diterima dengan adil.
Maka dua pemohon, pihak pemohon tidak diizinkan untuk bertanya.
Itu untuk mengamankan supaya.
Posisi narasumber itu tidak dianggap ini nanti berpihak kepada ya kan para pihak ini.
Jadi dia murni memberi keterangan apa adanya.
Baik menyangkut policy mengenai implementasi dari kebijakan.
Dan baiknya juga begini ya, Prof ya.
Karena yang meminta adalah majelis hakim, bukan pemohon.
Maka izin itu keluar dari presiden.
Atau menteri juga memiliki kewajiban untuk datang?
Karena kalau misalnya diajukan oleh pemohon,
Bisa nolak dan bisa tidak diizinkan.
Misal Kapolda mau dikirim jadi saksi, diajukan.
Itu kan akan ada benturan kepentingan.
Jadi kalau misalnya Kapolda dipanggil,
Berarti Kapolda ikut campur urusan politik praktis.
Nah, maka jalan yang lebih baik misal itu diajukan.
Mahkamah menilai, oh penting juga ini, Kapolda dipanggil.
Bukan karena diajukan oleh pemohon.
Karena kepentingan majelis hakim untuk mendengar.
Termasuk ada ide untuk mengajukan juga Kapolri, Kabin.
Bisa aja kalau memang mahkamah menilai memang ada kebutuhan.
Berarti wajar dulu kan salah satu kuasa hukum paslon 03.
Itu mengatakan akan menghadirkan Kapolda.
Karena itu juga pasti berbahaya, Prof.
Ya macam-macam itu perspektifnya itu, cara melihatnya.
Karena pihak-pihak yang berperkara itu.
Itu kan diberi hak untuk mengajukan saksi yang memperkuat dirinya.
Ahli yang memperkuat dirinya.
Berarti seorang pejabat kalau dia bersedia menjadi.
Jadi ahli di pihak, itu berarti dia berpihak.
Nah, itu nggak jadi buah si malakama.
Atau kalau dia mau bisa dipecat dia oleh Kapolri.
Terlepas apa yang dia katakan adalah mengungkapkan. Terlepas benar
Nggak boleh sebagai Kapolda, nggak boleh ikut berpolitik.
Prof, kalau kita lihat sebenarnya.
Apa yang dikatakan oleh para menteri itu semuanya sudah terpublikasi.
Menko Perekonomian mengumumkan soal bansos.
Begitu juga dengan Pak Muhadjir, Ibu Sri Mulyani juga.
Bu Risma juga, bahkan sudah ada dalam rapat dengar di DPR.
Jadi apa yang bisa membedakan keterangan para menteri ini di sidang MK?
Di mana bobot tambahan yang membedakan dengan apa yang sudah dikatakan secara luas di media massa?
Kan belum semua orang pasti mengikuti informasi-informasi yang beredar ya di publik.
Jadi ruang sidang MK itu bisa dipakai pertama untuk mengungkapkan ragam pendapat yang berbeda.
Yang kedua untuk klarifikasi secara resmi.
Kan bisa kita bilang bahwa menteri sudah menjelaskan begini begini.
Iya, itu konteksnya beda.
Nah sekarang atas permintaan dan kebutuhan bersama, mari kita dengar.
Yang kita maksud dengan bansos ini apa?
Yang 400 triliun itu apaan?
Nah, jadi kalau misalnya sudah diterangkan.
Ternyata angka itu termasuk subsidi BBM, subsidi listrik.
Jadi bukan seperti dibayangkan bansos bagi-bagi sembako untuk.
Kan persepsi publik kan kayak begitu.
Untuk memenangkan paslon tertentu, bagi sembako, bagi apa.
Nah, lalu dikaitkan dengan 400 triliun.
Sehingga berkecamuk itu kesimpulan.
Benar-benar curang ini, gawat ya gitu.
Maka forum MK itu bisa dijadikan ruang untuk apa namanya, public education.
Untuk memberi keterangan yang sebenarnya.
Sekaligus juga mengkonfirmasi perbedaan persepsi, perbedaan pendapat.
Kan ada tiga sebab orang berbeda pendapat.
Zaman sekarang zaman post-truth.
Nah, data ini kalau dicocokkan, ketemu kita.
Perdebatan resmi di ruang sidang.
Yang kedua, perbedaan sudut pandang.
Beda kubu 1, kubu 2, kubu 3 itu pasti beda.
Nah, maka ada ruang sidang untuk memperdebatkannya.
Maka perbedaan itu bisa diatasi.
Yang ketiga karena kepentingannya beda.
Nah, kepentingan itu di ruang sidang.
Semua orang diajak berpikir kepentingan yang lebih besar.
Jadi mekanisme di MK ini menurut saya penting untuk penyelesaian jangka panjang.
Jadi ini bukan tentang sekedar menang kalah.
Bahwa memang aturannya ada seperti itu.
Dan kemudian bagaimana aturan itu jangan kemudian disalahgunakan.
Kita kan bisa mengatakan, ah itu kan cuma, ah dikecilkan.
Tapi bisa ada yang punya data.
Terlepas dari soal siapa yang menang, siapa yang kalah di putusan nanti.
Ke depan nggak boleh dibiarkan lagi yang kayak gini.
Antara sengketa pemilu, dalam hal ini Pilpres 2014, 2019, dan 2024.
Kita masuk di 2014 saja dulu dengan 2019.

Terstruktur, sistematis, dan masif.
Itu tidak pemerintah dalam hal ini Pak SBY itu tidak menjadi bahan yang dituding.
Saya mau mengatakan pada waktu 2014 Pilpres.
Itu yang ada juga tudingan soal pemilu atau pilpres yang PSM.
Tetapi itu tidak ada Pak, pemerintah sebagai
2024 ada nama Pak Jokowi yang ditudung.
Dituding sebagai ikut bermain dalam 2019.
Bagaimana para menteri yang notabene kabinet pembantu presiden bisa berbeda dengan apa yang sudah dikatakan oleh presiden?
Saya memandangnya apa punya keberanian para menteri itu.
Misalnya di luar yang partai politik.
Saya rasa yang diperlukan dari menteri itu keterangan apa adanya aja.
Programnya bagaimana, kebijakannya bagaimana, implementasinya bagaimana.
Nah, itu aja yang akan disampaikan oleh menteri.
Tidak mungkin dia
Ya, saya memang diinstruksikan oleh Presiden untuk mengeluarkan bansos untuk kepentingan pemilu.
Tidak mungkin akan ada perintah seperti itu juga.
Karena yang bansos itu ragam programnya banyak sekali.
Dan itu dinikmati hampir semua partai.
Semua caleg juga di tahun pemilu itu ada.
Itu ada juga namanya itu kunjungan kerja, namanya itu misalnya penyerapan aspirasi.
Itu kan dari APBN semua itu.
Jadi maksudnya apa adanya aja dikemukakan.
Mungkin tidak ada kaitan dengan soal.
Penetapan hasil pilpres.
Tapi diungkapkannya keburukan keburukan praktek ini itu cukup menjadi bahan bagi kita untuk perbaikan ke depan.
Karena kualitas demokrasi kita ini indeksnya kan baru 54.
Jadi saya menangkap pesannya Prof. Jimly.
Jadi harapannya ini bukan soal yes dikabulkan permohonan 0103 untuk diskualifikasi.
Tetapi paling tidak memberikan catatan.
Supaya Pilpres 2024 yang seperti ini tidak terulang lagi. Yes.